Kita ke informasi lain, seekor ular piton albino sepanjang 4 meter ditangkap warga di Banyumas, Jawa Tengah pada Senin pagi.
Ular seberat sekitar 15 kg itu ditangkap di sungai setelah memangsa unggas milik warga.
Inilah video amatir yang terekam warga saat seekor ular piton albino mengeluarkan unggas yang baru saja dimangsanya setelah ditangkap.
Ular sepanjang 4 meter itu ditemukan warga di Kaliputi di Kelurahan Arcawinangun, Purwokerto Timur, Banyumas, Senin pagi 3 Desember.
Warga pun geger sebab ular seberat 15 kg ini ditangkap di sungai yang melintas di perkampungan warga.
Yuli Ismanto, warga setempat, akhirnya memberanikan diri menangkap ular yang saat itu sedang berenang di sungai.
Tangga ke rumah saya memanggil-manggil untuk memegang ular.
Terus saya lari ke sungai, langsung saya pegang.
Untuk sementara, ular piton albino tersebut dimasukkan ke dalam kandang milik warga.